Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil dan Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan menunjukkan kekompakan.
Dengan makan bubur bersama usai menjadi pembicara dalam gelaran West Java Urban 20 Talks pada Kamis.
Malam. Keduanya tampak menikmati hidangan bubur ayam legendaris di kawasan Jalan Asia Afrika, Bandung.
Diiringi lantunan lagu dari pengamen jalanan. Sambil bercakap-cakap dan bersenda gurau, keduanya.
Mengaku memiliki banyak persamaan, termasuk dalam hal menikmati bubur. Kan kebersamaan kita karena
Urban 20 ya tentulah sudah ada momen seriusnya tadi. Pak Anies sebelum pulang saya ajak dulu ke Bubur.
Langganan saya sejak saya wali kota, kan rumah wali kota sebelah sini. Jadi malam-malam jalan.
Kaki pasti ngebubur di sini. Dan menurut Pak Anies enak ya Pak? Enak. Juara lah. Kita memang satu tim. Tim.
Meski terlihat kompak, keduanya mengaku sama sekali tidak membicarakan mengenai
Urusan politik, termasuk pemilihan presiden 2024. Ngomongin teh botol, ngomongin apa.

Nggak ada soal pilpres mungkin? Pilpres yang dikaitkan.

Jadi gantian, minggu lalu kami yang jamu Kang Emil.
Minggu lalu kita yang jadi tuan rumah, sekarang Kang Emil yang jadi tuan rumah, gantian.
Selepas menyantap bubur, keduanya tampak berjalan-jalan menyusuri kawasan Asia Afrika.
Tak lupa, mereka pun menyempatkan diri untuk berfoto bersama para cosplayer hantu.
Yang bergentayangan di kawasan wisata tersebut.
Laisa Nisa, Helmi Suryanegara, Bandung, Jawa Barat.